Cai Tao dan Huchun adalah sepasang panda asal Tiongkok yang menjadi satwa duta Tiongkok untuk
Indonesia. Pada tahun 2017 lalu, Indonesia dipercaya untuk melakukan program pengembangbiakan panda.
Tersebut di Taman Safari Indonesia selama 10 tahun. Tanggal 4 Agustus 2023, panda jantan Cai Tao.
Berulang tahun ke-13. Sedangkan panda betina, Huchun, akan menyusul di tanggal 8 September mendatang.
Kedua panda tersebut nampak sehat dan lincah. Sejak awal datang 6 tahun lalu, mereka masih
Berbobot 105 dan 115 kg. Namun kini bobotnya sudah mencapai 127 dan 130 kg. Chai Tau berumur 13.
tiga belas dan juga nanti hucun juga akan berumur tiga belas sejak tahun dua ribu tujuh belas dan kemudian di indonesia
Kemarin dan mereka itu sehat, mereka itu tumbuh bahagia, kita lihat ya.
Seperti halnya layaknya di habitat aslinya di Tiongkok gitu. Mereka main, mereka juga apa namanya.
Berat badan juga terjaga, karena kita benar-benar memperhatikan kesejahteraan, well-being dan juga.
Bagaimana kesehatan mereka. Caci.
Kiper panda mengatakan selama berada di lembaga konservasi dan
Penangkaran satwa Taman Safari, panda tersebut selalu dirawat mengikuti prosedur. Panda-panda ini
Dirawat oleh tim nutrisi khusus, dokter, hingga rumah sakit satwa. Saat ini, tim konservasi sedang
Menunggu musim kawin atau masa estrus dari pasangan panda tersebut untuk berkembang biak.
Sehingga observasi dan pengamatan terus dilakukan secara ekstra setiap hari selama 24
Jam. Karena masa estrusnya itu kan memang 1 tahun sekali, tapi tidak ketahuan des di tanggal ini mereka puncak.
Enggak. Jadi itu akan ada perubahan dari aktivitasnya, dari pola pakannya, sama dari segala macam suara dan
Segala macam itu akan berubah seperti grafik, dan kita tuh harus bisa menentukan puncak masa.
Gestures untuk mereka bertemu ya. Selain itu, uniknya kedua hewan ini memiliki paspor yang terdaftar.
Di kantor imigrasi Indonesia yang berlaku selama 10 tahun hingga 2027 mendatang.
Panda, beberapa satwa lain yang ikut dipinjamkan Tiongkok ke Indonesia juga nampak sehat dan
Lincah seperti takin dan red panda. Tim Liputan CNN Indonesia, Bogor, Jawa Barat.